diam kalian semua akan aku buruk kalian semua ya
Kenapa, Pak? Tolonglah saudara-saudara. Saya lapar. Ini kelaparan karena harta bencana kami habis. Tenang, tenang, tenang. Tolonglah. Tolong. Subhanallah. Lapar sekali. Duduk dulu, Pak. Duduk dulu, Pak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sekarang tadahkan.
Tangan kalian. Kenapa desa kalian?
Terkena bencana gunung berapi meletus, Ki. Astagfirullahaladzim. Ki, desa kami hancur berantakan. Warga saya semua.
Terluka, Ki. Tolong, Ki. Baik, baik, baik. Tenang. Kumpulkan semua warga yang terluka.
Kau masih tega merebutnya dariku? Sampean itu lurah yang kejam, Aryo.
Banyak menserakahkan rakyat. Kamu itu sering mengganggu istri orang. Kami kita semua akan melawan kamu. Diam kalian semua. Akan aku bunuh kalian semua. Astagfirullahaladzim, Ki Aryo.
Kamu sudah terlalu banyak membuat angkara murka di desa ini. Jangan ikut campur kamu!
Kamu bersekutu dengan kami. Kamu
Harus menyembah Mbah Watu Demit. Baik, Nyai. Baik. Udah kenyang. Kenyang. Makasih, Ki. Perutku kenyang, Ki. Semula.
Alhamdulillah, saya kebetulan baru pulang dari Tanah Suci, Ki.
Dan desa saya tidak terlalu begitu jauh dari sini, Ki.
Tadi sewaktu melintas desa sini, saya melihat di sini ada musibah.
Ya, sebagai hamba Allah, saya wajib untuk membantu sesamanya, Ki.
Kami warga di sini mengucapkan terima kasih banyak atas pertolongan dari Ki Cokro.
Untuk itu, Ki, terimalah.
Saya ini bukan siapa-siapa.
Bahkan saya ini bukan raja.
Saya tidak berhak untuk disembah.
Bahkan saya tidak berhak untuk disujudi.
Sembah dan sujudlah hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Siapa Allah itu dan bentuknya seperti apa.
Kenapa kita harus suruh nyembah Allah?
Kita kan belum tahu Allah itu siapa.
Allah adalah Tuhan semesta alam.
Dialah yang menciptakan kita.
Dari tanah hingga menjadi darah, daging, tulang, wujudlah manusia.
Allah lah yang telah menciptakan tumbuh-tumbuhan, binatang, dan seluruh semesta alam ini.
Hanya Allah yang menciptakan.
Jadi kita wajib untuk menyembah dan sujud kepada Allah.
Lalu bagaimana kami semua menyembah Allah?
Iya, betul Ki.
Untuk menjadi hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kita harus menjalankan perintahnya dan menjauhi segala larangan.
Syarat-syaratnya adalah kita tegakkan tiang agama.
Yang pertama, sholat 5 waktu.
Yang kedua, kita menjalankan puasa di bulan Ramadan.
Yang ketiga, kita membayar zakat.

Sampai jumpa.
yang ketiga kita menjalankan perintah di bulan ramadhan